Dari Presiden Amerika Serikat Joe Biden.
Pada kesempatan itu,
Bapak Presiden sebagai salah satu.
Dari 4 pimpinan di dunia.
Yang dipilih secara pribadi.
Oleh Presiden Amerika Serikat Joe Biden.
Untuk memberikan masukan.
Bagaimana kita bisa segera
Mengatasi pandemi COVID-19 ini.
Presiden Amerika Serikat.
Menyampaikan ada tiga hal.
Yang harus dilakukan.
Oleh pemimpin-pemimpin dunia.
Malam ini Bapak Presiden.
Menghadiri Global COVID-19 Summit.
Di sela-sela acara.
United Nations General Assembly atas undangan pribadi dari Presiden Amerika Serikat Joe Biden.
Pada kesempatan itu, Bapak Presiden sebagai salah satu dari empat pimpinan di dunia.
Yang dipilih secara pribadi oleh Presiden Amerika Serikat Joe Biden untuk memberikan masukan.
Bagaimana kita bisa segera mengatasi pandemi COVID-19 ini.
Presiden Amerika Serikat menyampaikan ada tiga hal yang harus dilakukan oleh pemimpin-pemimpin dunia sekarang.
Segera, saat ini.